Puluhan masyarakat yang tergabung dalam Aliansi Mahasiswa dan Pemuda Bergerak atau AMPERA.
Menggelar aksi unjuk rasa di Jalan Medan Merdeka Barat, Jakarta Pusat, Senin siang.
Massa menuntut Presiden mengeluarkan Perpu KPK hingga menuntaskan sejumlah kasus pelanggaran HAM di Indonesia.
Aksi unjuk rasa yang bertepatan dengan Hari Sumpah Pemuda ini juga meminta agar Presiden Joko Widodo.
Segera memperbaiki kondisi perekonomian, pendidikan, dan menarik militer dari Papua.
Aksi ini juga dikawal ribuan personil aparat gabungan TNI Polri.
Aksi, sejumlah arus lalu lintas pun dialihkan seperti Jalan Medan Merdeka Barat hingga Jalan Veteran Raya yang ditutup sementara.
Kendaraan taktis seperti water cannon, barakuda, dan pengurai massa sudah disiagakan untuk mengamankan aksi unjuk rasa hari ini.
Kita pantau situasi terkini dari aksi demonstrasi, kita terhubung dengan Wahyudi Ritonga.
Wahyudi, selamat sore.
Wahyudi, bisa digambarkan kemudian kepada kita seberapa besar aksi massa yang berunjuk rasa hari ini?
Dan apa yang menjadi tuntutan mereka dalam aksi kali ini?
Ya, baik. Selamat siang, Ferdi.
Kalau kita bercerita mengenai eskalasi massa yang telah berkumpul siang hari ini di Jalan Medan Merdeka Barat, Jakarta Pusat.
Ini sudah berkumpul sejak pukul 14 waktu Indonesia Barat.
Dan kami menghitung ini sekitar ada puluhan masyarakat yang tergabung.
Dalam Aliansi Mahasiswa dan Pemuda Bergerak atau yang mereka sebut dengan Ampera.
Dan aksi ini sepertinya merupakan aksi lanjutan seperti yang dilakukan oleh aksi yang dilakukan oleh Badan Eksekutif Mahasiswa Seluruh Indonesia.
Ataupun BEM SI dan BEM Jabodetabek yang berkumpul ataupun sudah melakukan aksi sejak beberapa minggu yang lalu.
Dan ini mungkin kami melihat seperti aksi lanjutan karena tuntutannya sama.
Seperti puluhan massa yang tergabung dalam Ampera ini menuntut.
Tuntutan mereka yang pertama adalah agar Presiden segera mengeluarkan peraturan pemerintah pengganti undang-undang.
Terkait Undang-Undang KPK yang saat ini sudah berlangsung dan bisa diterapkan oleh penegak hukum.
Kemudian yang menjadi tuntutan mereka selanjutnya adalah tentang masalah rancangan undang-undang.
Kitab Undang-Undang Hukum Pidana yang saat ini masih terus bergulir di pemerintah dan juga DPR RI.
Kemudian mereka juga menuntut terkait rancangan undang-undang agraria yang hingga kini masih tertunda di Komisi 2.
Kemudian mereka juga meminta Presiden Joko Widodo beserta seluruh jajarannya.
Untuk segera menuntaskan kasus yang terjadi di Wamena.
Seperti agar pemerintah segera menarik militer dari Wamena.
Kemudian dari sisi pendidikan, mahasiswa dan pemuda yang berkumpul di pada hari yang bertepatan dengan Sumpah Pemuda ini.
Mereka juga meminta agar Presiden Joko Widodo memperbaiki sistem pendidikan yang ada di Indonesia.
Tidak mengutamakan atau memprioritaskan kapitalisme pendidikan yang ada di Indonesia.
Kemudian yang menjadi tuntutan selanjutnya adalah dari reforma agraria bahwa mahasiswa ini kemudian menyuarakan.
Terkait masalah pertanahan.
Di sejumlah daerah yang akhirnya kasusnya yang sampai sekarang belum tuntas atau berbelit-belit hingga hari ini.
Yang menimpa sejumlah petani yang ada di daerah ataupun di pelosok Indonesia.
Kemudian mahasiswa-mahasiswa ini juga tadi meneriakkan agar aparat penegak hukum.
Segera mengeluarkan teman-teman mereka mahasiswa yang saat ini masih ditahan di Polda Metro Jaya.
Karena mereka menuntut agar negara ini hadir memberikan kebebasan berpendapat kepada seluruh masyarakat.
Khususnya mahasiswa dan pemuda yang bertepatan pada Hari Sumpah Pemuda.
Ini agar diberikan ruang untuk menyatakan aspirasi, menyampaikan pendapat di muka umum.
seperti yang tertuang di dalam undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Kemudian mahasiswa juga lagi dan lagi, mahasiswa dan pemuda yang berkumpul di Jalan Medan Merdeka Barat ini.
Menuntut agar aparat mau memberikan mereka kesempatan untuk beraudiensi dengan perwakilan dari Istana Merdeka.
Minimal mereka bisa bertemu dengan Kepala Kantor Staf Kepresidenan Muldoko.
Namun hingga hari ini, kalau kami menghitung Ferdi, di bulan Oktober ini.
Sudah ada kurang lebih 4 kali aksi dimulai dari pekan pertama, kedua, ketiga, dan keempat.
Aksi ini sudah bergulir di Jalan Medan Merdeka Barat dan belum ada satupun perwakilan mahasiswa.
Yang diterima oleh perwakilan istana, minimal diterima oleh kantor staf kepresidenan.
Itulah yang menjadi harapan dan tuntutan oleh sebagian besar mahasiswa dan pemuda yang berkumpul hari ini.
Kami juga mendapatkan sejumlah informasi ataupun isu yang beredar bahwa BMSI ataupun BEM Jabodetabek.
Juga akan ikut bergabung dengan aliansi mahasiswa.
Pemuda Bergerak di Jalan Medan Merdeka Barat.
Namun hingga detik ini kami belum melihat adanya eskalasi massa dari BEM UI, BEM UGM.
Ataupun dari BMSI yang biasa berkumpul beramai-ramai menyatakan aspirasi dan pendapatnya di muka umum.
Tepatnya di Jalan Medan Merdeka Barat ini.
Dari sisi pengamanan kami melihat ada pengamanan ekstra, Ferdi, dari pihak kepolisian dan juga TNI.
Yang mengerahkan ribuan personil di seluruh area Jalan Medan Merdeka Barat hingga Jalan Merdeka Timur.
Dikarenakan ini merupakan area ring 1.
Yang berdekatan langsung dengan Istana Negara.
Kemudian kami juga melihat adanya beberapa mobil pengurai massa seperti mobil water cannon.
Mobil pengurai massa dan peralatan-peralatan lengkap yang dimiliki oleh aparat TNI Polri ataupun aparat gabungan.
Kemudian dari masa sendiri kami melihat bahwa di sini kami melihat bukan hanya ada aksi mahasiswa.
Di Jalan Medan Merdeka Barat, namun di depan gedung Bawaslu tepat di Jalan Thamrin.
Kami juga melihat adanya eskalasi massa yang cukup besar.
Dan kami mendapatkan informasi dari aparat kepolisian bahwa di sana juga.
Berlangsung aksi unjuk rasa menyatakan aspirasi dari pihak buruh.
Baik, terima kasih Wahyudi Ritonga dari kawasan Medan Merdeka Barat, Jakarta.